Malam, Ketua KPU mengumumkan pasangan nomor urut 2, Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka sebagai pemenang pemilihan presiden.
Pasangan Prabowo Gibran meraih 96 juta lebih suara atau 58,59%.
Jumlah suara sah pasangan calon presiden dan wakil presiden nomor urut 2 Haji Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka sebanyak 96.000.
Saudara, hasil rekapitulasi KPU.
Mencatat suara yang masuk untuk ketiga pasangan calon presiden dan calon wakil presiden di pemilu 2024 dari 38 provinsi dan 128 wilayah luar negeri.
Total surat suara sah adalah 164.227.475 suara.
Untuk paslon nomor urut 1, Anies Baswedan dan Muhaimin Iskandar mendapat 40.971.906 suara.
Mendapat 96.214.691 suara.
Paslon nomor urut 3 Ganjar Pranowo dan Mahfud MD 27.040.475 suara.